Kita menyebutnya produk artisan, Mbak. Jadi artisan itu terdiri dari fashion, craft, dan makanan. Gitu.
Itu memang saat ini UKM kita masih kuat di tiga segmen tersebut.
Dan ini juga kita terus dari kita contohnya yang konkretnya itu tahun lalu dibuka oleh Pak Joni juga.
Kita mengadakan pelatihan di daerah 3T bersama dengan Bakti Kominfo, Pak Joni. Izin melaporkan.
Pendaftaran itu kita buka 2.500 UMKM, Mbak. Ternyata yang mendaftar itu 6.000.
Jadi antusiasme daripada UKM di daerah 3T itu juga sangat banyak dan sangat berkembang sekali.
Jadi sejalan dengan Pak Joni, dengan infrastruktur yang nantinya akan dibuat.
Backbone-nya, kita juga yakin para UKM di daerah terpencil dan 3T itu juga akan meningkat, Mbak.